Sepertinya aku masih punya satu jalan lagi yang harus aku tempuh.
Untuk bisa nyelamatin perusahaan aku.
Pokoknya cincinnya harus gue yang pilih.
Nanti My Prince tinggal pakein aja deh.
Calon bapak mertua gue nelfon gue.
Ada apa ya, Om?
Ini soal perusahaan Om.
Kalau terus-terusan daddy kamu membekukan investasinya di perusahaan Om.
Bisa-bisa perusahaan benar-benar bangkrut nantinya.
Dan kalau itu terjadi,
Pangeran akan salahin kamu untuk hal itu.
Dan dia bisa jauhin kamu lagi.
Dan Om tahu.
Pasti kamu gak mau kan kalau itu terjadi.
Jadi kalau bisa.
Bujuk daddy kamu.
Supaya segera mengembalikan investasinya di perusahaan Om.
Om Alex tenang aja.
Pokoknya dalam waktu seminggu.
Perusahaan Om Alex bakal balik semuanya.
Kamu bisa buat itu untuk Om?
Serius dong, Om?
Om bisa pegang janji aku ya.
Lo bisa guarantee semua aset-aset Om Alex bisnisnya balik lagi dalam seminggu.
Itu kan nggak simple.
Kan otomatis semua perusahaan Om Alex bakal balik lagi.
Jadi gue bakal balikin semua perusahaan Om Alex yang di stop sama dia.
Iya nggak sih?
Pokoknya siapa pun yang ikutin kemauan gue, gak bakal rugi.
Ya kayak kalian aja lah.
Besok pasti pangeran lamar gue.
Pak Regar bawa bekal tuna sandwich.
tapi kalau malem malem makan kayak gini
Tapi kalau malam-malam makan kayak gini.
gak enak kalau nggak ada temennya pak
Semua tugas kita udah selesai kan, tinggal kumpulin besok.
Iya, Cit, dikumpulin besok.
Yaudah ya, Cit, gue balik duluan soalnya udah malam nih.
Sampai ketemu besok ya.
Gue udah jemput di depan.
Sampai ketemu besok ya, Cit.
paman kalian ya udah
Kalian ya udah.
Ata, kok lo ada di sini?
Terus kok lo bisa tahu kalau gue ada di sini?
Ya tau lah, gue ini kan pacar lo.
Apa sih yang gak gue tahu dari lo?
Semua kebiasaan lo gue hafal.
Terus tujuan lo ke sini buat apa?
Kan kita berdua udah ngomong.
Mending kita berdua bye aja.
Ya, kok kayak gitu sih pacar?
Ngambeknya gak usah lama-lama dong.
Gue minta lo buat ngelakuin hal yang kecil aja lo gak bisa.
Kalau sampai pangeran tahu tentang masalah ini.
Bisa rumit keadaannya.
Gimana kalau gue kasih tahu yang sebenarnya ke lo ya?
Bentar, bentar, bentar.
Jadi yang lo ceritain sama gue itu bukan rahasia sebenarnya, Cit.
Gue bohong aja lo bocorin ke pangeran.
Gimana kalau gue kasih tau yang sebenarnya?
Jangan kayak gitu dong, pacar.
Lu tahu dong posisi gue sekarang kayak gimana.
Posisi gue tuh serba salah, Cit.
Lagian juga ya.
Sebenarnya masalah apaan sih?
Gak ceritain sejujurnya sama gue.
Lo gak usah kepo.
Pokoknya kepercayaan gue sama lo udah hilang.
Jadi mending kita berdua bye.
Cit, Cit, tunggu dulu, Cit, Cit. Lu.
Lu masa sama pacar sendiri kayak gitu sih?
Masa rahasia-rahasiaan segala sih?
Lagian juga nih ya.
Lu tuh mau sampai kapan coba kabur-kaburan terus dari gua?
Ngindar mulu dari gue.
Rahasia-rahasiaan segala lagi.
Apa sih sebenarnya yang lu tutupin dari gue?
ya gue gak mungkin kasih tau ke lo
Sekarang lo itu udah gak bisa dipercaya lagi.
Cit, Cit, tapi kan gue ini pacar lo, Cit.
Ya gue mau pesen taksi online lah buat balik.
Ya, tapi kan gue yang anterin, Cit.
Udah, nggak usah pesen. Cit.
Udah, gue bisa pulang sendiri.
Ngambek lagi deh pacar.